Kasus asisten rumah tangga Siti Khotimah yang disiksa majikannya di apartemen Simpruk, Jakarta Selatan.
Memasuki babak terakhir di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada Senin 24 Juli.
Majelis Hakim PN Jakarta Selatan membacakan vonis bagi 9 terdakwa pelaku kekerasan terhadap korban Siti Khotimah.
Dalam surat dakwaan jaksa disebutkan bahwa Siti bekerja sebagai ART pada Mei 2020.
Untuk pasangan suami istri So Kasander dan Meti Kapantau serta anaknya Jane Sander.
Siti kemudian disiksa oleh ketiga majikannya tersebut dan 6 orang rekan asisten rumah tangganya.
Selama kurang lebih 4 bulan, kaki Siti disiram air mendidih hingga tidak bisa jalan, kemudian dipukuli dan dilecehkan.
Dalam perkara ini para terdakwa dituntut pidana penjara selama 3,5 tahun dan 4 tahun oleh jaksa penuntut umum.
Para terdakwa juga telah membayar restitusi sebesar 275 juta rupiah.
Mendengar tuntutan tersebut, Siti mengaku tidak puas.
Menurutnya tuntutan jaksa penuntut umum tidak sebanding.
Dengan trauma serta luka yang dialaminya.
Saya pengen majikan saya seumur hidup. Yang nyampe kekerasan sampai saya nggak bisa jalan seperti semula. Pengen dia pelaku itu dihukum seumur hidup. Saya nggak mau, nggak belum sama sekali rela kalau dia masih berapa tahun, masih ringan. Kecewa, nangis. Saya dapat kabar itu aja langsung keingat ini nggak adil, benar-benar nggak adil.
Cuman hanya bisa pasrah aja sama hukum. Kalau iya emang dia mau dituntut segitu, mungkin saya pengen angkat suara lagi.
Sakit ini benar-benar serius, nggak.